Dan saat ini sudah bergabung bersama kami dari Singapura Agus Harimurti Yudhoyono.
Mas Ahaye, selamat malam.
Selamat malam, apa kabar?
Kabar baik, Mas Ahaye.
Mas Ahe, seperti apa kondisi Ibu Ani saat ini?
Ya, Ibu Ani sampai dengan hari ini masih menjalani perawatan intensif.
Setelah didiagnosa menderita kanker darah.
Tentunya di tahap awal medical treatment yang diberikan oleh tim dokter yang ada di sini.
Perlu dijaga stabilitas kondisi dan daya tahan Ibu Ani.
Tentunya kita harus terus memberikan.
Semangat agar Ibu.
Ini terus optimistis bahwa ada jalan untuk kembali pulih.
Dan bisa berkegiatan seperti sedia kala.
Mas Ahaye, kapan persisnya diagnosa kanker darah disimpulkan tim dokter?
Dan bagaimana keluarga kemudian menerima informasi ini?
Ya, kami sudah berada di Singapura sejak tanggal
Februari yang lalu.
Telah beberapa hari menjalani examinations.
Dicek secara lebih teliti kondisi sel darah yang ada dalam tubuh Ibu Ani.
Kami kemudian diberitahu bahwa ternyata ada sel-sel kanker yang cukup agresif.
Itulah yang mengagetkan bagi kami sekeluarga.
Karena kami tahu persis bahwa Ibu Ani tergolong sebagai perempuan yang kuat.
Yang tangguh, yang terlalu mendampingi Pak SBY.
Baik selama menjalani tugas di kemiliteran maupun sebagai presiden.
Bahkan sampai dengan awal Januari pun.
Ibu Ani masih mendampingi Pak SBY melakukan lawatan ke Sumatera Utara dan Aceh.
Kami tentu sangat kaget.
Kami kira sakitnya adalah akibat kelelahan yang dengan istirahat bisa kembali pulih.
Ternyata hasil pemeriksaan darah yang dilakukan baik di Jakarta maupun di Singapura.
Menunjukkan ada penurunan yang signifikan dalam tiga elemen.
Yaitu leukosit, trombosit, dan juga hemoglobin.
Inilah kemudian yang segera.
Menuntut kami untuk segera melakukan pemeriksaan lebih lanjut di NUH Singapura.
Dan ternyata memang benar ketiga indikasi tersebut menjadi diagnosa bahwa Ibu Ani menderita kanker darah.
Kami tentunya sekali lagi kaget dan masih terus menata hati.
Tapi insya Allah kami akan terus berikhtiar, akan terus berdoa.
Atas nama keluarga menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat.
Berbagai pihak, termasuk pemerintah Indonesia.
Pak Jokowi sendiri sudah menginstruksikan kepada tim dokter kepresidenan.
Untuk benar-benar mengikuti perkembangan Ibu Ani dari hari ke hari.
Itulah yang akan menjadi kekuatan bagi Bu Ani untuk melewati proses yang butuh kesabaran ini.
Mas Ahaye, banyak juga kemudian pertanyaan di media sosial, di publik.
Bagaimana kondisi Pak SBY sekarang?
Tentu Pak SBY sangat prihatin.
Bisa dikatakan ya tidak menyangka karena sekali lagi Bu Ani sejak menikah dengan beliau 43 tahun yang lalu.
Tergolong sebagai perempuan yang kuat, yang tahan banting, yang tidak pernah mengeluh menghadapi apa pun.
Sakit yang dideritanya.
Tapi kali ini tentunya berbeda karena kami benar-benar tidak menyangka bahwa.
Kali ini penyakit yang diderita Ibu Ani begitu serius dan butuh penanganan segera.
Dan mudah-mudahan dengan perkembangan dunia medis.
Dengan ditemukannya teknologi dan metodologi yang lebih efektif lagi.
Benar-benar bisa menjadi jalan untuk kesembuhan.
Ibu Ani dalam waktu mendatang.
Terakhir, bagaimana atensi dari pihak pemerintah?
Apa yang sudah dilakukan oleh tim dokter kepresidenan sejauh ini?
Tim dokter kepresidenan sudah datang langsung ke Singapura.
Dan tentunya kembali selalu membuka opsi-opsi terbaik untuk Ibu Ani.
Dan sudah dilakukan koordinasi dan sinkronisasi dengan tim kedokteran yang
Ada di rumah sakit Singapura ini.
Dan sejauh ini masih sepakat bahwa treatment yang harus dijalankan oleh Ibu Ani.
Harus dilakukan secara intensif.
Dan yang lebih penting lagi adalah menjaga agar daya tahan Ibu Ani tetap terjaga.
Kemudian juga lagi-lagi diingatkan yang paling penting adalah semangat juang, perjuangan.
Untuk melawan kanker darah ini.
Mas Ahaye, terima kasih atas waktunya sudah bersedia berbincang kepada kami malam hari ini.
Salam untuk Ibu Ani.
Doa dan doa baik dari seluruh masyarakat Indonesia.
Semoga Ibu Ani bisa segera pulih dan kembali beraktivitas seperti sedia kala di tanah air.
Terima kasih sekali lagi.
Baik, terima kasih.